Polisi sudah memintai keterangan 7 orang saksi terkait kasus suami mutilasi istri di Ciamis, Jawa Barat.
Faktor ekonomi diduga menjadi penyebab aksi sadis pelaku.
Polisi masih mendalami motif kasus pembunuhan suami memutilasi istrinya sendiri di Kecamatan Rancah, Ciamis pada Jumat lalu.
Sudah dua kali pelaku dimintai keterangan langsung oleh pihak polisian.
Tapi kondisi psikologi pelaku masih labil sehingga tak bisa dimintai keterangan secara utuh.
Untuk mengungkap kasus yang sebenarnya, polisi telah memintai keterangan dari 7 orang saksi.
Di antaranya dua anaknya, tetangga rumah hingga bos atau teman bisnis pelaku.
Dari keterangan para saksi, pelaku mengalami depresi berat setelah hidupnya dililit utang piutang.
Pelaku sendiri sampai saat ini masih labil, belum bisa memberikan keterangan.
Yang sudah kita periksa memang menerangkan bahwa korban atau pelaku ini mempunyai utang di perorangan maupun di bank.
Untuk sementara kita belum menyimpulkan, yang jelas ada terlilit hutang.
Saat ini kondisi psikis anak korban yang masih bersekolah mengalami trauma berat.
Sosial Kabupaten Ciamis bersama TNI dan Polri sudah menemui kedua anak korban untuk menanyakan terkait kondisi keluarga yang sebenarnya.
Sementara itu, Dinas Pengendalian Penduduk Keluarga Berencana Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Akan mendatangkan psikolog untuk melakukan pendampingan kepada anak korban.
Agar dapat segera pulih dari trauma dan kembali bersekolah dengan baik.
Dengan mendatangkan fisiolog yang sudah bekerja sama dengan kita.
Sehingga nantinya yang paling utama adalah anak korban tersebut tidak mempunyai sifat pendendam.
Dan juga tidak putus asa dan bisa melaksanakan sekolahnya maupun menjalankan masa depannya dengan baik.
Dan juga dia itu bisa bersemangat untuk melanjutkan masa depannya dengan baik.